Semasa hidupnya, Jakob Oetama senantiasa menanamkan nilai-nilai kemanusiaan dan juga etika jurnalistik yang tinggi.
Kiprahnya pun menjadi teladan dalam dunia pers dan untuk membahasnya lebih lanjut,
Saat ini kita sudah bersama Komisaris Transmedia Ishadi SK.
Selamat petang Pak Ishadi, apa kabar Pak?
Baik, terima kasih.
Pak Ishadi, hari ini dunia pers Indonesia berduka atas berpulangnya salah satu tokoh pers senior.
Bapak Jakob Oetama atau yang akrab disapa dengan Pak JO.
Lalu Pak Ishadi, seperti apa sosok Pak JO di mata Pak Ishadi?

Sudah 40 tahun berarti cukup lama ya Pak Ishadi, dan sebagai sesama tokoh pers senior ini Pak.
Tentu sudah banyak sekali momen yang dilewati bersama dengan mendiang.
Nah, apa Pak momen yang paling berkesan yang paling Bapak ingat?
Dia itu seorang guru ya. Kalau segala sesuatu yang dibahasnya sangat hati-hati.
Ya. Dan dia berhasil menjaga jalanan Kompas, koran Kompas dari awal 65 sampai sekarang.
Ya, tentu 10 tahun terakhir beliau sudah menyerahkan sepenuhnya kepada putranya.
Ya. Jadi.
Jadi sudah berjalan. Maaf ini terganggu audionya.
Jadi perjalanan Kompas saya paham betul.
Selama 40 tahun perjalanan Kompas.
Dari sebuah koran yang pada awalnya hanya jumlah karyawan.
Hanya 20 orang, 20 orang dalam tahun 78.
Itu sudah mencapai 2.000 orang.
Dan sekarang sudah lebih dari itu karena sudah ada media, sudah ada televisi.
Pada prinsipnya Pak Yakob itu tidak hanya seorang jurnalis.
Tapi juga mempunyai darah entrepreneur yang cukup kuat gitu.
Sehingga bisa membawa kompas itu besar.
Dan kemudian cirinya lainnya adalah.
Beliau sangat berhati-hati. Ya.
Penyampaian kritik selalu dilakukan.
Sehingga Kompas bisa bertahan sampai sekarang.
Pernah dibredel ya.
Tanggal 21 Januari 1948. Ya.
Tanggal 5 Februari diizinkan terbit lagi setelah menandatangani.
24 Januari.
Setelah itu Kompas terus bertahan sampai sekarang.
Mungkin ada permasalahan besar karena.
Koran sudah tidak lagi mempunyai.
Kekuatan besar sebagai sebuah media.
Karena sudah di.
Diambil alih sebagian besar lewat media sosial.
Dan menurut saya.
Strategi Pak Jakob Oetama ketika kemudian.
Tribun media sosial.
Dan kemudian menjadi nomor satu sampai sekarang dari sisi.
Jumlah pembacanya dan jumlah.
Eksemplar perannya dalam istilah media sosial.
Itu sangat luar biasa.
Itu menunjukkan bahwa.
Pak Jakob sangat berhati-hati di dalam.
Perjalanan Kompas.
Pak Ishadi, sebagai sosok wartawan senior.
Dan juga entrepreneur seperti yang Pak Ishadi sebutkan saat tadi.
Banyak sekali tentu prinsip-prinsip yang bisa kita pelajari.
Atau kita teladani dari mendiang.
Prinsip-prinsip apa saja, Pak, yang kira-kira bisa menjadi teladan?
Untuk kita tetapkan atau terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari?
Dunia jurnalistik Indonesia banyak tokoh-tokoh pers yang besar.
Yang hebat.
Mochtar Lubis, Rosiana Anwar, dan Pak Yakob itu.
Figur yang berbeda.
Kalau mau secara lebih dengan.
Cara yang sangat keras.
Beberapa kali koran bredel.
Sampai akhirnya sama sekali tutup.
Sementara pedoman mencoba untuk.
Secara cynical ya mengkritik pemerintah.
Dan ini juga sangat tidak disukai.
Kebetulan mungkin Pak Hasan Anwar itu.
Sangat dekat dengan partai PSI waktu itu.
Mungkin seperti itu.
Akhirnya di Brazil juga.
Tinggallah Kompas yang bertahan sampai sekarang.
Baik, tentunya dengan keteladanan yang begitu
Banyak yang bisa kita pelajari dari sosok seorang.
Tentunya kita merasa sangat kehilangan.
Terima kasih sekali Pak Ishadi SK.
Komisaris Transmedia sudah bergabung bersama kami.
Pada sore hari ini. Selamat sore, Pak.